Aku akan melihatnya.
Aku juga lupa namaku siapa. Dasar.
Gendeng. Benar, benar, benar. Benar itu. Ya, itu namaku.
Benar, benar. Oh iya, kita kan belum.
Berkenalan. Tapi nanti kita bisa.
Perkenalan kalau kau sudah mati.
Tunggu, tunggu, sabar ya, sabar.
Kenapa kau menyerang prajurit-prajurit?
Pajajaran. Apa salah mereka?
Itu bukan urusanmu.
Dia dan pasukannya ingin menyerang.
Beritahu Prabu Siliwangi ya.
Segera bersiap-siap ya.
Akan aman orang ini. Ya. Iya.
Kurang ajar.
Kau
Syekh Nurjati, aku akan melakukan tapa musafir. Betul, Paman Guru. Aku pun ikut pamit juga. Aku akan mencari istana baru untuk Pajajaran.
Selama kepergianku, aku titipkan istana Pajajaran kepadamu.
Sendika Gusti Prabu. Hamba akan menjaga istana dengan senang hati, Gusti Prabu. Gusti Prabu, Raden, tidak usah cemas.
Terima kasih. Mohon doanya, Paman Guru. Tentu saja, Raden. Gusti Prabu, hamba akan mendoakan selalu.
Mohon ampun Gusti Prabu. Maafkan hamba harus melaporkan segera karena ini kondisi berbahaya untuk
Pajajaran. Katakan, ada apa prajurit? Pasukan Jamparing datang dengan jumlah banyak. Berdasarkan berita,
Dari Brik Sandi, mereka menuju kemari untuk menyerang Pajajaran. Jaga Dewa Batara.
Kau yakin, prajurit? Hamba yakin, Gusti Prabu. Sekarang mereka sedang dihadang oleh pendekar.
Gendeng. Putraku, kita harus segera menghadang mereka di perbatasan. Jika tidak, akan banyak rakyat yang
Menjadi korban. Kumpulkan seluruh prajurit ke perbatasan untuk menghadang mereka semua.
Hidup Pajajaran! Hidup Pajajaran!
Aduh. Aduh, ya sirah teh meuni rieut. Mana teh di luar meuni rame kitu.
Uluh. Duh, meni can laporan ka Gusti deh ya.
Kumaha nya? Aduh, kudu siap-siap ya mah Nyi Iroh ya.
Kurang ajar. Dia begitu sakti. Aku harus menghindar darinya. Sudah aku bilang, aku tidak akan membiarkanmu.
Hidup Pajajaran!
Ibunda, wah.
Kita harus berhenti sejenak.
Aku sudah tidak kuat lagi untuk berjalan.
Raden, kita harus pergi jauh dari sini.
Sebelum ayahandamu, Rai Prabu Siliwangi, menangkap kita lagi.
Kenapa?
Mahesa, si bocah gemblung. Mau
Apa kamu ke sini?
Diam kau Raja Bodoh.
Kau sama sekali tidak berguna.
Kurang ajar.

Putraku!

Tapi kau harus menjadi budakku.
Dasar bocah gemblung kurang ajar.
Mulai sekarang aku mau menjadi budakmu.